Kalau begitu saya permisi dulu ya, Rin.
Terima kasih, Dok. Sama-sama.
Kayak gua kenal tuh suara.
Lu ngapain di mari, ha?
Jidan sholat di masjid dulu ya.
Mau ke mana?
Sholat kan bisa di mari.
Rukun Islam itu cuma suruh sholat.
Bukan sholat di masjid.
Ngapain juga sholat ke masjid?
Sholat jamaah di masjid itu.
Daripada di rumah.
Apalagi sekarang bulan Ramadan.
Masa kalah sama budak leutik?
Jangan sampai ada santri yang madol, Man.
Kalau Ambo sudah siaga cie, Bu.
Mau ke mana kok?
Ente kagak sholat ke masjid?
Nah, ini baru mau sholat ke masjid.
Masjid pesantren itu jalannya ke arah sono.
Bukan ke arah sono.
Di luar kan juga ada masjid.
Gua mau sholat berjamaah di masjid luar pesantren.
Ini orang dikasih yang mudah mau yang sulit.
Kan di pesantren Siko juga ada.
Lama doang di pesantren.
Tapi ilmunya nggak nyangkut-nyangkut.
Nah nih ya, dengerin.
Setiap langkah kaki kita menuju masjid.
Itu dihitung pahalanya.
Mau pahalanya besar.
Jadi harus sholat.
Ke masjid yang agak jauhan.
Ada benernya juga, Man.
Ente pergi harus sama aneh.
Dan sama Irman.
Ya terserah sih.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aki ada apa ya?
Kok kelihatannya kayak orang bingung?
Iya, kita lupa doa masuk masjid.
Ingetin kakek ya.
Saya hafalnya doa setelah makan.
Kakek kan tidak sedang makan.
Kakek sekarang ikutin Zidan ya.
Doa masuk masjid.
Kok sujudnya gitu ya?
Kening di atas tangannya.
Aduh, gimana ngasih taunya ya?
Kalau kayak gini kita bisa ketinggalan sholat jamaah.
Iya ya, udah gerimis lagi.
Kalau gini kita sholat di pesantren aja ya, Bang Abang.
Mbak, maksud ente apa ana?
Kalau gini aneh jadi kagak dapet pahala sholat jamaah.
Sadar, Bu, sadar.
Sudah hujan, yuk kita pulang.
Tarik napasnya, tarik napasnya.
Kita sedang berpuasa, Bu.
Tarik napas Jo.
Saya cuma mau kasih buku ini.
Tadi saya kan nggak sengaja lihat ibu sholat.
Terus saya perhatiin sujudnya ibu itu salah.
Maksudnya tuh ibu kan tadi sholatnya posisi kening di atas tangan.
Harusnya nggak seperti itu, Bu.
Saya cuma mau kasih tahu ibu aja supaya jangan sampai cuma karena hal kecil kayak gitu sholat kita jadi nggak diterima sama Allah.
Kamu itu merasa semuanya paling benar, tapi di mata kamu itu semuanya salah.
Enggak, Bu, bukan gitu maksudnya.
Gitu gimana? Memang kenyataannya begitu.
Ibu jangan salah paham dulu ya sama saya.
Kan ada hadisnya, Bu.
Sampaikanlah kebenaran walau cuma satu ayat.
Ya saya cuma menyampaikan hadis tersebut.
Sisanya terserah ibu lagi kok mau ibu ikutin atau enggak.
Bener nih rumahnya Bu Mia?
Iya benar, Bang.
Bu Mianya ada?
Ibu lagi sakit-sakitan. Sekarang lagi diperiksa dokter. Ada perlu apa ya, Bang?
tidak ada masalah
Musola itu dibangun atas amanahnya sendiri.
Di mana warga sekitar bisa sholat di musola tersebut.
Kalau musalah digembok, di mana letak amanahnya?
Musola bukan milik perorangan, Mbak.
Musola milik umat. Karena musola itu rumah Allah.
Iya, saya harus bagaimana sekarang?
Masalahnya ibu dan om saya lagi perang dingin gara-gara musola ini.
Ibu nggak mau musola ini dihancurkan karena sudah menjadi tanah wakaf.
Tapi om saya tetap minta sebagian jatah untuk biaya hidupnya.
Emangnya si omnya kagak gawe, kagak kerja?
Itu dia. Ibu jadi sakit-sakitan karena masalah ini.
Allahumma Allah, Allahumma aftah.
Li abwaaba. Allahumma ftah li abwaaba rahmatik.

gak bisa satu powin banyaku ke recht
Lu komat kamit sendirian aja lu. Hafalin doa, Tom.

Banget ngapalin doa. Saya teh malu, Tom. Malu sama budak leutik yang di bawah umur saya, tapi mereka.
Banyak hafal-hafal doa. Lagian kan kalau kita banyak hafal doa, Tom, kita tuh bisa terhindar dari
Segala godaan setan. Ya kan? Iya sih. Tapi baru tahu gua lu punya malu. Jangan samain semua orang kayak.
Kamu tuh. Ya udah, serah lu deh. Lu lanjutin aja. Oh gitu masalahnya. Iya bang, silakan duduk bang. Saya
Lihat ibu dulu di dalam. Iya, Iya. Gimana ceritanya tuh? Kayaknya lu harus kasih solusi tuh.
Kelar urusannya. Bukan gua nggak mau bantuin. Gua sendiri kagak nyampe ilmu gua ke situ. Ya.
Gimana kondisi ibu saya, Dok? Alhamdulillah kondisi ibu kamu baik-baik aja. Ibu cuma
Kecapean, banyak pikiran. Jadi tensinya naik lagi. Kalau begitu saya permisi dulu.
Rin. Terima kasih, Dok. Sama-sama.

Benar? Kita pernah ketemu di masjid dekat Pasar Genjing.
Temennya Apoy.
Senyum itu sebagian daripada iman. Nih.
Nanti saya akan bantu sama ngomong Pak Teddy.
Siapa tahu bisa.
Alah, gua udah ke tempatnya dia duluan kali.
Kalau sama Dokter Dimas, om saya kenal banget.
Karena kalau berobat gratis.
Nih dokter ya.
Udah baik, ganteng.
Murah hati lagi ya.
Kenapa sih lu, Pai?
Saya mau pamit dulu ya.
Gue juga mau pemirsa.
Waalaikumsalam.